Dalam APBN 2020.
Majelis hakim yang diketuai Anna Rusiana memutuskan pihak tergugat.
Dalam hal ini Kementerian Lingkungan Hidup.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Serta Gubernur Jawa Timur untuk segera melakukan tindakan pencegahan.
Dan pemulihan Sungai Brantas dari pencemaran limbah industri.
Beberapa perintah pengadilan kepada pemerintah adalah.
Membentuk satgas, membuat regulasi khusus.
Dan mengaudit limbah buangan industri.
Sampai memasang CCTV di outlet industri.
Di sepanjang aliran Sungai Brantas.
Hakim juga memerintahkan pemerintah memasukkan.
Anggaran pemulihan Sungai Brantas di APBN 2020.
Ekoton menyambut baik putusan ini.
Meski ada gugatan mereka yang tidak dikabulkan.
Ekoton menilai gugatan yang dikabulkan adalah inti dari pencegahan.
Dan pemulihan Sungai Berantas.
Mereka menganggap pembiaran yang dilakukan pemerintah.
Membuat kualitas Sungai Brantas menjadi turun bahkan berbahaya.
Bagi habitat dan manusia.
Argumentasinya sesuai dengan apa yang kita harapkan.
Dari mulai menganalisa gugatan.
Pokok terus positanya, terus petitumnya.
Ini imbang sekali sesuai yang kita harapkan.
Dan alhamdulillahnya gugatannya di gugatan 08 ini dikabulkan sebagian.
Khususnya memerintahkan para tergugat ini untuk membuat.
Atau ya membuat regulasi terkait regulasi khusus.
Peraturan khusus terkait penanganan ikan mati massal di Sungai Brantas.
Karena memang selama ini.
Kan nggak ada.
Terus gue iso.
Ana prau ngono lewat prau.
Selama ini, kasus ikan mati di sungai dianggap peristiwa alami saja.
Padahal, menurut Ekoton,
Ikan mati masal merupakan indikasi adanya pencemaran.
Namun pemerintah terus membiarkan pencemaran terjadi.
Sehingga setiap tahun peristiwa ikan mati massal terus berulang.
Pihak tergugat sendiri enggan memberikan komentar atas putusan hakim ini.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.